Selanjutnya ada tim Wushu Indonesia yang berlaga dalam SEA Games 2023 tiba di tanah air pada Sabtu malam.
Mereka menorehkan prestasi gemilang karena berhasil mengoleksi total 14 medali.
Penyambutan meriah pun dilakukan di pintu keluar kedatangan Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Tim Wushu Indonesia mendapat penyambutan meriah saat tiba di tanah air.
Mereka disambut oleh Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo dan Menko Perekonomian yang juga Ketua PB Wushu Indonesia Airlangga Hartarto.
Secara total, tim wushu mempersembahkan 14 medali dengan rincian 6 medali emas, 6 medali perak, dan 2 perunggu pada ajang SEA Games 2022.
Tim Wushu Indonesia pun nampak bangga saat dikalungi bunga begitu mereka keluar dari pintu kedatangan Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Jakarta pada Sabtu malam.
Yang pasti ini.
Sangat membahagiakan dan membanggakan ya, karena setelah gagal di SEA Games di tahun lalu, akhirnya tahun ini bisa membuktikan kembali bahwa saya mampu untuk meraih medali emas lagi untuk Indonesia.
Keberhasilan tim wushu Indonesia di ajang SEA Games 2023 di Kamboja juga diapresiasi langsung oleh Menpora Dito Ariotedjo.
Ia menyebut prestasi ini tak lepas dari pelatihan yang berjalan dengan maksimal.
Bahkan tim wushu Indonesia sempat berlatih di Tiongkok sebelum ajang SEA Games 2023 berlangsung.
Yang pasti kita bangga dan sangat bahagia karena ini melebihi dari target yang di-input ke kami, yaitu target emas 4, membawa pulang 6, dan total 14 di 6 silver dan 2 perunggu.
Dan ini memang tadi saya sampaikan bahwa SEA Games ini adalah untuk pemanasan.
Karena utamanya wushu ini kita andalkan di Asian Games.
Jadi kita juga akan mendukung penuh dan juga intensif dalam persiapan atlet-atlet SEA Games ini untuk di Asian Games September nanti.
Prestasi tim wushu Indonesia yang dicatat dalam SEA Games 2023 kali ini mengulang sukses perolehan medali pada SEA Games 2011 Jakarta Palembang.
Saat itu, tim wushu Indonesia berhasil mengoleksi 8 medali emas, 3 perak, dan 3 perunggu.
Adi Dwinanda, Urip Handoyo, Jakarta.